Anda yang suka ke restoran Jepang pasti sudah tidak asing dengan unagi atau ikan sidat.
Sekilas, hewan satu ini terlihat mirip dengan belut, namun belut dan ikan sidat memiliki beberapa perbedaan.
Ciri utamanya terdapat sirip di dekat bagian kepala.
Sidat juga memiliki siklus hidup yang lebih panjang dari belut.
Serta mampu hidup di air tawar dan air laut.
Bukan perkara mudah membudidayakan ikan sidat, karena sidat senang berada di air yang memiliki arus seperti halnya ikan salmon.
Butuh penanganan khusus seperti air yang harus terus mengalir dengan kadar keasaman air kolam di angka 7-8 serta menjaga pola makan sidat.
Mulai dari pembibitan hingga proses panen dengan ukuran yang layak dikonsumsi, dibutuhkan waktu 14 hingga 16 bulan.
Di balik kesulitan tersebut, Wisnu Nugroho, pembudidaya ikan sidat di kota Cimahi, Jawa Barat, mampu menghasilkan keuntungan yang cukup menjanjikan.
Dalam sebulan, ia bisa menghasilkan sekitar 200 hingga 300 kg ikan sidat dengan harga jual mencapai Rp210.000 per kilogram.
Bibit ditambah pakan, ditambah listrik. Nah, itu semuanya itu dikurangi nanti harga jual.
Nah, itu minimal 1 kilo itu 30 sampai 50 ribu keuntungannya.
Selain di restoran Jepang, ikan sidat mulai digemari masyarakat Indonesia.
Olahan sidat pun jadi menu andalan di sebuah restoran di kota Bandung yang menyajikan sidat dengan bumbu gulai.
Cara memasaknya pun cukup mudah.
Sebelum diolah, sidat disimpan ke dalam tumpukan es agar lebih mudah dipotong.
Kemudian bersihkan dan buang bagian tulang.
Lalu sidat digantung untuk menghilangkan lendir.
agar kondisi protein tidak hilang sidat digantung ke dalam tumpukan es
Sidat diolah dengan cara diasap dan dimasak dengan bumbu rempah gulai.
Dalam sebulan, restoran yang berada di dalam sebuah gang ini mampu mengolah 30 hingga 45 kg sidap.
Awalnya sih mungkin belum terlalu familiar ya, karena mereka taunya unagi atau nggak tahu sama sekali, atau taunya belut.
Tapi setelah beberapa lama, mungkin karena udah beberapa tahun yang di sini, jadi sekarang udah mulai banyak yang tahu dan udah lumayan demandnya yang sidat gulai asap di Gang Nikmat gitu.
Saya pun tak mau ketinggalan menyantap kelezatan ikan sidat asap yang berpadu dengan bumbu gulai dengan cita rasa lokal.
Ternyata unagi atau sidat kalau diolah dengan baik dan benar, ini hilang rasa amisnya atau bau amisnya dan benar-benar kerasa enak.
Apalagi tadi juga kan si sidatnya ini sudah diasap dulu, jadi sangat kerasa smoky, empuk juga, dan ini pakai bumbu gulai, jadi kerasa Indonesia banget.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.